Akhir-akhir ini rumah dengan pemandangan indah kerap muncul di media sosial ya.
Bahkan penawaran 2,5 miliar rupiah ditolak oleh Abah Jajang, pemilik rumah.
Hal ini menarik perhatian Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang mengunjungi rumah tersebut.
Inilah wilayah rumah dengan pemandangan A Million Dollar View yang belakangan kerap muncul di media sosial.
Dikunjungi oleh Ridwan Kamil pada Jumat lalu.
Rumah Abah Jajang yang terletak di Kecamatan Pasir Kuda, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat,
Ini menarik perhatian banyak warga karena lokasinya yang menghadap langsung ke Curug Citambur.
Pemandangan indah ini pun menarik minat seorang warga Jakarta yang menawar rumah tersebut 2,5 miliar rupiah.
Hal ini menarik perhatian Ridwan Kamil yang mengunjungi rumah Abah Jajang dan menyampaikan kekagumannya.
Abah punya tanah bagus.
Bayangin bangun pagi, maghrib yang dilihat, view yang didesain oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan yang kerennya, ada yang nawar miliar-miliar, Abah tidak lepas. Enggak.
Tidak semua kebahagiaan diukur harus dengan uang.
Abah bahagianya begini tiap hari tenang di hari akhir apa pensiunnya atau hari tuanya. Tidak selalu.
Dan dicukupkan ya, Bah? Iya. Makan cukup, minum cukup. Iya.
Semua harus diduitkan dan sebagainya.
Udah gini aja, nggak usah diubah-ubah.
Paling dirapi-rapi kalau ada kurang-kurang.